Malang menjadi insiden terburuk pada dunia sepak bola kita di Indonesia. Pembenahan diklaim terus dilakukan penyelenggara maupun asosiasi sepak bola, namun ternyata belum mampu memberikan rasa aman bagi penonton serta pendukung tim sepak bola.
Kali ini meski tak dihadiri supporter salah satu tim yang berlaga, ternyata juga tidak menghindarkan gesekan pasca laga hingga.
selamat malam mas revo apa kabar
Bahasnya lebih dalam dengan perspektif editorial kali ini bersama.
Kami Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Riza. Selamat malam, Mas Revo, apa kabar? Selamat malam, Bram. Baik, dan yang kedua bergabung bersama kami adalah Wakil Pemimpin Redaksi dari Detik.com,
Mas Elvan, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, Bram.
Baik, saya akan ke Mas Elvan terlebih dahulu.
Mas Elvan, tadi di pembuka.
Saya sudah mengatakan bahwa ini rasanya kita kecolongan begitu ya.
Ketika salah satu supporter sudah tidak boleh hadir.
Namun kemudian tragedi gesekan berulang dengan korban yang cukup besar.
Bagaimana kemudian kita sebagai media melihat ini, Mas Elvan?
Oke, Bram, saya kira duka untuk Indonesia, duka untuk dunia ya.
Duka untuk apa namanya tragedi sepak bola di Kanjuruhan di Malang, Jawa Timur ini.
Jadi ini adalah suatu peristiwa kemanusiaan.
Sangat seharusnya tidak terjadi.
Di mana kita setelah baru selesai corona, orang-orang lagi pengen menikmati berkumpul lagi.
Menikmati kemegahan pesta olahraga kita lagi ya.
Liga Indonesia yang betul-betul menarik minat supporter dari banyak pihak.
Ternyata kemudian terjadi tragedi seperti itu.
Saya kira tidak ada kata lain, Bram, selain ini harus diinvestigasi secara tuntas dan terbuka.
Seperti yang Presiden sampaikan dalam pidatonya, saya kira Kapolri juga sudah menyambut.
Jadi harus betul-betul dilakukan investigasi.
Secara tuntas dan terbuka.
Jadi semuanya harus dibikin terbuka.
Karena harus ada yang bertanggung jawab atas tragedi ini.
Ya, apalagi kalau kita ikutin apa namanya kronologinya ya, kita ikuti seperti apa.
Banyak sekali kritik dari dunia internasional maupun dari sepak bola kita sendiri.
Tentang penanganan terjadi kericuannya ya kan.
Kita mulai dari ketika polisi misalnya menyampaikan bahwa sudah mencium, sudah tahu akan kemungkinan adanya sesuatu.
Yang di luar perkiraan, kemudian sudah mengirimkan surat untuk meminta agar pertandingan ini diajukan begitu jamnya.
Tapi ternyata kemudian panitia itu menolak dijalankan seperti jadwal semula.
Ini kemudian meskipun polisi menyampaikan begitu, tapi banyak juga yang bertanya, apakah polisi tidak bisa?
Bukan hanya sekedar menyurati tapi juga meminta gitu, meminta secara resmi bahwa harus gitu, harus merekomendasikan secara khusus.
Dan kalau memang ditolak oleh penyelenggara, apakah tidak ada jalan lain?
Karena ini demi keselamatan yang lebih besar.
Selain itu juga banyak terkait dengan penggunaan gas air mata ketika penanganan kerusuhan.
Penurunan terjadinya tragedi ini gitu.
Seperti kan aturan FIFA sebetulnya melarang penggunaan gas air mata di stadion.
Kenapa ada gas air mata dan lain-lain.
Saya kira banyak hal lain yang sebetulnya perlu diklarifikasi dan kemudian dikelirkan melalui investigasi.
Baik, saya akan ke Mas Revo. Mas Revo, bagaimana melihatnya?
Apakah ini menunjukkan ada bukti belum adanya kesamaan perspektif pengamanan begitu?
Apalagi dalam aturan FIFA pasal 19 ayat B dinyatakan tidak boleh ada senjata api ataupun gas air mata begitu, Mas Revo.
Iya Bram, tragedi ini memang sangat memilukan ya.
Ini terjadi di akhir pekan.
Di saat kita semua sebenarnya merupakan hari-hari di mana kita melakukan hobi-hobi atau melakukan hal-hal di luar agenda keseharian gitu ya.
Dan kita lihat memang kalau misalkan melihat korban yang.
Yang berjatuhan kan juga banyak yang masih usia remaja, perempuan, ada juga balita.
Artinya selama ini orang sudah melihat bahwa olahraga sepak bola ini, pertandingan sepak bola merupakan pertandingan yang aman.
Tapi di luar dugaan kita mendengar kemudian tragedi itu terjadi.
Nah, kalau menurut beberapa orang bijak kan mengatakan bahwa tidak ada penyebab yang tunggal dalam sebuah tragedi.
Pasti akan ada beberapa hal yang saling kait mengait.
Dan hal inilah yang seharusnya sekarang menjadi hal yang harus dicermati, kemudian diinvestigasi sebenarnya penyebabnya apa saja.
Kalau kita merunut misalnya berdasarkan yang timeline kejadian gitu dan kita melihat di video-video yang beredar.
Ada supporter yang bisa turun ke lapangan.
Nah, ini kan juga hal yang kemudian sebenarnya supporter ingin.
Supporter tersebut konon kabarnya ingin bersalaman dengan pemain Arema dan mengucapkan sepatah dua kata gitu ya.
Tapi tidak untuk berbuat rusuh.
Kemudian ada yang muncul flare atau kembang api yang di situ.
Kemudian juga terlihat ada beberapa botol botol air mineral yang berterbangan.
Artinya begini, ini juga merupakan satu hal yang kita belum bicara soal gas air mata.
Tapi itu juga termasuk hal yang mungkin juga mengkait mengkait sehingga membuat petugas keamanan.
Ketika melihat botol-botol berterbangan, ada kembang api atau flare petasan di situ.
Kemudian bertindak melakukan aksi reaksi untuk menyikapi hal tersebut.
Artinya begini, kalau misalkan di pertandingan pertandingan internasional.
Kemudian kalau di skala bahkan di Indonesia dalam skala pertandingan internasional.
Penonton yang masuk stadion itu pasti akan diperiksa.
Mereka akan dilarang membawa air mineral kemasan misalnya.
Kalau ingin membeli air ya di dalam stadion dijual di stand-stand.
Dan kemudian disajikan dalam bentuk kemasan dalam gelas kertas gitu ya, dalam cup.
Sehingga mengurangi potensi penonton itu melempar sesuatu barang benda keras.
Seperti botol berisi air gitu ke tengah lapangan.
Karena kalau misalkan dalam bentuk cup kan tidak bisa dilempar.
Kemudian juga diperiksa apakah membawa benda berbahaya seperti petasan dan lain-lain.
Artinya itu di tahap ketiga.
Penonton akan mau masuk ke stadion.
Kemudian hal lain misalnya penggunaan gas air mata dan sebagainya.
Ini juga merupakan hal yang disayangkan karena kita tahu stadion itu kan tertutup.
Dan setiap tribun itu pintu masuknya pasti sangat terbatas gitu.
Ketika gas air mata itu ditembakkan, maka ya itu akan gasnya akan berkumpul di situ aja.
Sehingga membuat orang pasti akan kondisi panik dan potensi desak desakan itu akan terjadi.
Saya pikir banyak hal yang memang harus diinvestigasi.
Kita juga tidak mau mendahului apa kesalahan kesalahan, tapi kita berangkat dari hipotesa hipotesa.
Dan semua itu yang sekarang harus diinvestigasi secara menyeluruh.
Baik itu oleh kepolisian, oleh PSSI maupun oleh tim independen.
Ada baiknya memang sekarang dibentuk tim independen melibatkan semua pihak untuk mengusut kasus ini.
Dan kemudian akan dicarikan formulasinya.
Karena kita tahu bahwa semua orang sekarang juga mengatakan bahwa tidak ada pertandingan.
Atau tidak ada sepak bola seharga dengan nyawa gitu ya, nyawa manusia.
Dan kita tahu bahwa sepak bola ini adalah olahraga favorit, olahraga yang dicintai banyak masyarakat Indonesia, populer.
Dan kita tentu berharap kita semua bisa nonton dengan riang gembira ke stadion itu.
Berangkat dengan riang gembira mendukung tim kesayangannya.
Menang kalah itu adalah hal yang biasa.
Baik, kalau kemudian saya sepakat bahwa sepak bola menjadi salah satu olahraga yang favorit dan dicintai rakyat.
Apalagi dengan adanya penonton wanita, anak-anak dan keluarga ini.
Artinya ada rasa aman dan nyaman sebetulnya dari supporter dan juga penonton.
Apakah menurut Anda, Mas Revo, kita perlu merubah perspektif pengamanan ketika terjadi sebuah gejolak?
Mengingat kemudian kalau kita artikan berarti artinya sepak bola ini menjadi sebuah hiburan rakyat.

Seharusnya memang seperti itu ya, Bram.
Protap-protap penanganan ini yang harus diubah gitu dan diperbaiki ke depan gitu.
Di beberapa pertandingan-pertandingan olahraga di negara maju, bahkan di pertandingan yang seperti.
Ya, misalkan kita menonton pertandingan football di Australia, rugby, yang
Notabene itu adalah pertandingan sangat keras gitu ya.
Pertandingan keras yang orang saling bertabrakan, bertubrukan untuk memperebutkan bola, kemudian saling piting-pitingan gitu ya, saling membanting.
Tapi semua berlangsung dengan tertib, penontonnya juga tertib gitu.
Yang datang ke dalam stadion semuanya dengan kondisi riang gembira, tertib.
Pengamanannya pun tidak berlebihan, dan ketika terjadi kerusuhan misalnya ada protap-protap yang memungkinkan pendekatan secara persuasif.
Nah, ini yang seharusnya memang dikedepankan dalam setiap event olahraga.
Apakah ketika menangani supporter itu harus ketika ada potensi ricuh, kita belum menginjak ke kerusuhan.
Ada kericuan ketika supporter bertindak di luar batas, apakah harus dikejar dan dipukuli dengan tongkat panjang dan tameng misalnya.
Apakah cukup dengan melakukan pendekatan persuasif oleh korlap-korlap supporter misalnya? Karena
Karena kita tahu bahwa di setiap pertandingan sepak bola itu pasti ada koordinator lapangan, simpul dari tiap supporter.
Dan mereka inilah yang biasanya menjadi mitra dari panitia pelaksana untuk mengamankan supporter di zonanya dia.
Biasanya kan kalau tribun tribun stadion olahraga itu akan dibagi tribun A, B, C dan sebagainya gitu.
Biasanya akan ada penanggung jawab di tiap-tiap tribun.
Nah, pendekatan pendekatan persuasif apakah kemarin sudah dilakukan?
Sebelum melakukan pendekatan yang bertahap selanjutnya ya, pendekatan yang lebih keras misalnya.
Tapi kita lihat kemarin pendekatannya seperti terlalu berlebihan sehingga membuat tragedi kemarin terjadi.
Nah, ini yang saya pikir juga semua pihak harus terbuka untuk melakukan evaluasi dan kita sama-sama tentu harus sama-sama menyayangkan dan menarik pelajaran supaya kejadian semacam ini tidak terjadi di masa yang mendatang.
Betul, itu menjadi PR bersama tentunya.
oke terima kasih
Ke Mas Elvan. Mas Elvan, bagaimana kita sebagai media mendorong seluruh stakeholder sepak bola melakukan pendekatan yang berbeda begitu?
Mengingat kalau kita lihat Mas Revo tadi mengatakan pendekatan keamanannya terlalu berlebihan ketika mencoba meredam gejolak yang terjadi kemarin.
Oke, Bram. Jadi jangan lupa Indonesia akan menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 pada 2023 nanti ya.
Artinya ini harus jadi momentum perbaikan.
Treatment terhadap sepak bola dan olahraga Indonesia pada secara umum ya.
Artinya kita harus betul-betul dilakukan banyak evaluasi total.
Apa namanya, investigasi betul dilakukan secara terbuka dan pokoknya buka semua supaya masyarakat juga tahu gitu.
Karena kita harus menjadikan sepak bola ini sebagai olahraga yang menyenangkan.
Ada rasa aman. Kemudian sepak bola ini berkembang menjadi seperti yang terjadi di luar negeri, di mana orang datang ke stadion dengan sangat nyaman.
Bahkan tidak ada pagar tinggi, interaksi dengan pemain juga sangat bebas.
Jadi sepak bola itu menjadi olahraga yang sangat aman, aman dan sangat terhormat gitu.
Karena bahkan di luar negeri itu udah kayak hidup begitu.
Di sini juga sebetulnya seperti itu, cuman keamanannya kan kalau kayak gini orang jadi ragu lagi.
Kalau orang ragu dengan keamanan bagaimana? Ini kan keamanan sepak bola, apalagi disorot dunia kayak gini.
Ini kan pasti akan mempengaruhi penilaian dunia terhadap Indonesia.
Terkait tadi yang saya sampaikan sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 2023.
Artinya semua pihak harus melakukan evaluasi secara menyeluruh. Lagi-lagi saya sampaikan investigasi harus dilakukan.
Kapolri sudah menyampaikan akan melakukan pengecekan total investigasi.
Ya, terkait gas air mata. Kemudian Komnas HAM juga hadir ke sana. Kemudian PSSI sudah diminta untuk menghentikan.
Jangan cuma dihentikan, benahi total, benahi total. Jangan buru-buru tuntaskan semuanya.
Jadi tidak terjadi lagi hal seperti ini.
Untuk klub sepak bola juga lakukan persuasif, sampaikan kepada penggemar-penggemar mereka, klub-klub penggemar mereka.
Agar kita sama-sama menjunjung tinggi sportivitas. Jadi jangan emosional, emosi tapi juga tidak boleh terjadi kerusuhan.
Bahwa ketika membela klubnya, mencintai klubnya, bertarung untuk klubnya, iya, tapi tidak boleh sampai kemudian terjadi kerusuhan.
Apalagi sampai terjadi seperti tragedi di Kanjuruhan ini.
Saya kira ini harus betul-betul.
Betul menjadi evaluasi kita bersama.
Memastikan bahwa dunia tahu Indonesia menjunjung tinggi sportivitas dan rasa kemanusiaan.
Rasa persaudaraan bangsa Indonesia itu harus terus kita jaga bersama. Gitu.
Mas Elvan, sebelum kita jauh membahas ke masalah supporter begitu.
Ketika tadi kita membicarakan kepentingan pendekatan persuasif, apakah kita juga masih perlu menggunakan pendekatan keamanan?
Apalagi kemudian kemarin klaim dari Polres Malang sudah mengatakan.
Mengajukan surat untuk pemunduran dari jam pelaksanaan yang harusnya jam 20 menjadi sekitar 15.30 gitu.
Karena alasan keamanan. Bagaimana kita juga melihat instrumen ini begitu, Mas Elvan?
Ya Bram, saya kira polisi kemudian tentu di daerah ada apa namanya Kamtibmas ya kan.
Kemudian ada banyak organ organ negara yang tentu saja bekerja gitu untuk sebelum ada peristiwa besar seperti ini kan pasti tentu ada pertimbangan pertimbangan.
Dan saya kira karena sudah ada prediksi akan terjadi kerusuhan, ya mungkin tidak sampai seperti tragedi seperti ini yang diperkirakan.
Tentunya kemudian polisi menyurati agar bukan percepatan, tujuannya biar supporternya belum penuh dan tidak sebanyak ketika jam 8 malam dilakukan begitu kan.
Tapi sangat disayangkan ketika kemudian surat disampaikan ternyata sang penyelenggara ditolak.
Kemudian meskipun dengan bahasa yang halus, intinya adalah yakin bahwa dengan bantuan polisi dan aparat kita menjalankan pertandingan dengan baik.
Ya ternyata harapan tinggal harapan yang terjadi tragedi seperti ini.
Untuk sebuah event sepak bola yang tentu antara Arema dengan Persebaya yang sudah diprediksi sama polisi dan orang sudah tahu lah ya kalau supporter ini kan sama-sama die hard, sama-sama penggemar berat kan.
Artinya seharusnya ada lebih dari sekedar menolak begitu aja gitu.
Maksudnya polisi misalnya melihat ini potensi seperti itu, ada jalan lain nggak? Lah ini yang kita perlu tahu nih.
Apakah polisi sebetulnya bisa
Istilahnya bisa hanya memohon, tapi juga bisa merekomendasikan dan bahkan menutup stadion misalnya dengan pertimbangan tertentu.
Misalnya dengan persetujuan DPRD misalnya atau dengan apa.
Seperti apa kita perlu tahu nih. Nah, ini ke depan yang kita pengen tahu.
Jadi supaya soal keamanan itu kan kita polisi tentu sudah mengukurkan.
Demonstrasi kecil pun polisi sudah tahu kok kira-kira berapa orang yang akan datang.
Apalagi di stadion yang datang 40 ribu lebih gitu kan.
Artinya seharusnya ada tindakan-tindakan. Jadi koordinasi harus diperbaiki.
Kalau mungkin polisi nggak bisa juga tiba-tiba membatalkan.
Mungkin polisi juga menghitung juga nanti bagaimana mengecewakan supporter atau ada pertimbangan lain.
Tapi kalau koordinasi lebih baik, polisi menyampaikan dengan resiko resiko yang mungkin terjadi.
Tentunya seharusnya penyelenggara juga realistis.
Ada yang lebih penting dari sekedar kalau kita meminjam pernyataan dari Ridwan Kamil ya.
Hari ini Ridwan Kamil Gubernur Jabar ngomong berkali-kali tentang rating.
Ya, kita tentu tidak tahu apakah memang ditayangkan malam supaya rame.
Tentu tidak tahu.
Kalau meminjam pernyataan Ridwan Kamil kan seperti itu.
Rating bukan hanya tentu saja penonton aja.
Mungkin bisa jadi karena animo pengunjung.
Kemudian pride lah ya, pride acara itu.
Kemudian supaya banyak yang nonton dan lain-lain.
Tapi saya kira ada yang lebih penting dari itu, di euforia itu.
Karena sekali lagi sepak bola Indonesia itu harus dibenahi.
Harus menjadi olahraga yang bukan hanya enak ditonton, tapi juga aman dan nyaman untuk ditonton secara live.
Sehingga olahraga ini naik kelas.
Sepak bola ini naik kelas.
Tidak ada resiko ya, kalau tragedi seperti itu.
Itu perlu waktu.
Nah, karena itu saya sampaikan lagi bahwa ini harus betul-betul dievaluasi semuanya.
Tidak boleh ada yang ditutup-tutupi.
Ya, bukan waktunya cari kambing hitam.
Ya, buka semuanya, tuntaskan semuanya sehingga ke depan sepak bola Indonesia ini bisa lebih baik lagi begitu.
Baik, tidak mengulangi kesalahan yang sama.
Begitu. Ini menarik. Kemudian saya akan ke Mas Revo.
Mas Rivo, apakah kemudian kita sebagai media melihat keamanan, petugas keamanan dan kepolisian ini kalah bergen begitu dengan apa yang ada di industri sepak bola?
Akhirnya menafikan faktor keselamatan, faktor gangguan keamanan yang kemudian sudah diajukan pada beberapa hari sebelum pertandingan.
Seperti apa, Mas Revo?
Ketika polisi mengajukan permintaan untuk pertandingan itu digelar di sore hari, surat itu kan kita belum tidak dijelaskan secara spesifik ya, Bram.
Sebenarnya apa yang mendasari polisi meminta pertandingan itu dimajukan.
Sebenarnya begini, Stadion Kanjuruhan itu kan stadion yang digunakan oleh Arema FC itu setelah berpindah dari Gajayana kan.
Dulu Arema itu pertandingannya selalu digelar di Stadion Gajayana. Di tengah kota, posisi Gajayana itu tengah kota, dekat dengan pusat kota di kawasan Ijen begitu.
Tapi kemudian dipindahkan karena Gajayana yang dinilai kurang pada saat itu kurang layak.
Kenapa kemudian digelar di Gajayana, di Kanjuruhan? Karena memang secara kapasitas penonton lebih besar.
Gajayana itu hanya sekitar 25.000, stadionnya kecil, kemudian secara infrastruktur juga kurang memadai untuk pertandingan sekelas divisi utama atau Liga 1.
Pada waktu itu masih divisi utama, dipindah ke Kanjuruhan karena ada lighting yang memadai untuk pertandingan di malam hari.
Kemudian Kanjuruhan itu juga posisinya relatif di luar kota, tidak di Kota Malang.
Ada di wilayah kabupaten dan dia berada di kawasan yang pada saat itu saya masih ingat betul kenapa dipindahkan karena alasan keamanan juga.
Kanjuruhan ini selain ada di posisi tidak di tengah kota sehingga meminimalisir kalau misalkan ada keributan dan ini tidak berefek pada pemukiman pusat kota.
Dan juga posisinya terletak di sekitar tangsi-tangsi militer. Di situ ada Yonzipur dan sebagainya.
Sehingga kalau misalkan posisinya juga jauh dari jalan utama gitu ya.
Jadi orang kalau misalkan ke sana harus melewati jalan yang lebih kecil, kemudian ada di sekitaran tangsi militer.
Sehingga kalau misalkan keluar stadion juga potensi untuk melakukan keributan menjadi lebih diminimalisir. Artinya begini.
Selama ini pertandingan digelar malam hari di sana juga tidak ada masalah.
Nah, ini yang kita sebenarnya juga pengen tahu, kenapa kok kemudian polisi mengajukan permintaan.
Untuk maju di sore hari. Karena padahal biasanya digelar di malam hari juga fine-fine aja.
Dan kita tahu pertandingan kemarin itu pertandingan tanpa supporter lawan.
Artinya sebenarnya potensi bentrokan, walaupun memang Surabaya, Persebaya Surabaya dan Arema Malang ini termasuk rival yang cukup panas gitu ya.
Tapi kemarin kan tidak ada supporter dari Persebaya. Artinya sejak awal sudah diminimalisir.
Dan ketika polisi kemudian menyetujui permohonan panitia pelaksana agar pertandingan tetap dilaksanakan di malam hari.
Artinya polisi sudah mempertimbangkan semua faktor faktor resiko.
Nah, ini yang kemudian harus dicari tahu kenapa kemudian ketika penanganan ricuh awal itu yang dinilai ricuh ada.
Ada flare, ada kembang api yang muncul, kemudian polisi menembakkan gas air mata ke tribun gitu ya.
Apa yang salah dari proses proses penanganan ini yang seharusnya juga diusut gitu ya.
Dan seperti saya sampaikan di awal.
Bram, bahwa tidak ada penyebab tunggal dalam tragedi ini.
Tentu harus dievaluasi secara menyeluruh. Apakah memang tiket harus dijual secara penuh 42.000 tersebut gitu.
Karena kita tahu Indonesia belum lepas dari pandemi.
Ya, bahwa pandemi sudah mulai melandai, tapi pemerintah belum mencabut status pandemi.
Sehingga apakah memang bisa pertandingan itu digelar dengan stadion full kapasitas misalnya seperti itu.
Nah, ini termasuk banyak banyak hal yang memang yang.
Harus dievaluasi dan kita berharap evaluasinya itu bisa berlangsung secara terbuka menyeluruh.
Seperti yang tadi juga disampaikan oleh Mas Elvan.
Sehingga kita semua bisa menarik pelajaran.
Nyawa ini banyak sekali loh, banyak sekali.
Ini tragedi yang buruk sekali gitu.
Dan kita sekarang kan ya apa ya, ini kepedihan yang sangat mendalam.
Bahkan malam ini kita tahu bahwa liga-liga di Spanyol misalnya, di liga-liga yang lain menyampaikan duka citanya.
Di Liga Spanyol untuk menyampaikan duka cita atas apa yang terjadi di Indonesia.
Nah, ini yang ini sudah mendunia tragedinya dan ini kita tentu harus menarik pelajaran betul gitu.
Supaya kejadian-kejadian ini tidak terulang dan karena ini juga sudah kita harus apa ya.
Kita tentu tidak ingin sepak bola Indonesia makin tercoreng lah di dunia internasional.
Baik, ini tentu menjadi preseden buruk dan rasanya menjadi catatan hitam begitu bagi dunia sepak bola maupun olahraga kita.
Kita akan melanjutkan nanti.
Ini juga menarik adalah bagaimana optimisme kita terhadap investigasi serta bagaimana kita juga kemudian lebih mendewasakan supporter yang ada di Indonesia.
Kita akan jeda sejenak.
Cnn Indonesia Breaking News akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News dan kita masih akan melanjutkan diskusi dengan Editorial View dengan tema tragedi terburuk sepak bola Indonesia.
Masih bersama dengan Mas Revo dan juga Mas Elvan melalui sambungan Zoom.
Saya kali ini ke Mas Revo terlebih dahulu. Ketika tadi Anda dari awal sudah menjelaskan ini kemudian bukan sebab tunggal.
Kita akan juga melihat dari perspektif supporter begitu menjadi salah satu instrumennya.
Bagaimana kemudian hari ini kita optimis dengan investigasi yang sedang berjalan, namun juga dengan kondisi tidak semua supporter itu bisa kondusif saat jagoannya bertanding begitu, Mas Revo?
Ya, sebenarnya kalau bicara soal optimisme kita harus optimis, tentu saja kita harus optimis gitu ya.
Liga Inggris yang terkenal dengan hooligannya saja ketika dulu di tahun 80-an itu juga sering terjadi kerusuhan.
Kalau kita lihat sekarang misalnya, kalau malam ini kita lihat misalnya Liga Inggris, pertandingan mereka itu digelar jarak antara penonton dengan antara supporter dengan lapangan itu dekat sekali loh.
Tidak ada pagar pembatas. Orang itu bisa loncat bahkan. Dan itu pengamanannya pun sangat sangat biasa sekali gitu.
Kita lihat juga kalau misalkan kita melihat pertandingan ya di layar kaca gitu, kalau misalkan lihat Liga Inggris.
Anak-anak kecil itu juga datang, perempuan juga banyak yang hadir, orang-orang tua, kakek-kakek, nenek juga banyak yang datang gitu.
Artinya sepak bola Inggris yang sempat terkenal dengan hooliganismenya, dengan kerusuhan-kerusuhannya, tragedi-tragedi yang juga cukup menyedihkan di Inggris, itu bisa diubah menjadi sebuah pertandingan yang sangat menyenangkan.
Kalau Inggris bisa, sementara peradaban kita ini kan juga tidak kalah lah dengan Inggris gitu ya. Kita punya sejarah yang juga panjang dalam hal peradaban dan juga kebudayaan gitu.
Artinya kalau Inggris bisa, kenapa kita tidak gitu.
Inggris saja bisa mengubah citra sepak bolanya gitu ya.
Malam ini juga kita melihat ada pertandingan derby, hasilnya juga cukup mungkin bagi penonton pendukung salah satu klub gitu yang kalah cukup telak itu juga tidak terjadi kerusuhan kita lihat sekarang gitu.
Artinya gini, mereka berhasil, Premier League itu bisa berhasil mengubah.
penontonnya bisa mengubah
Penontonnya yang sangat brutal dengan hooligannya yang sedemikian rupa itu bisa berubah menjadi sangat sangat tertib dan berbudaya, sangat sangat beradab.
Nah, kita juga harus yakin bahwa Indonesia ini juga punya sejarah panjang dalam kebudayaan.
Kebudayaan kita tidak kalah dengan kebudayaan Inggris.
Jadi kalau misalkan kita yakin bahwa kita ini adalah bangsa yang berbudaya, bangsa yang beradab, tentu harus bisa, tentu supporter kita juga pasti bisa lah seperti itu.
Tinggal sekarang pendekatannya seperti apa.
Bagaimana kemudian penanganannya.
Bagaimana kemudian misalnya PSSI itu bisa menunjukkan bahwa pertandingan pertandingan itu fair play.
Tidak ada mafia sepak bola.
Tidak ada pengaturan skor dan sebagainya.
Sehingga kita jangan berharap cuma pada supporter untuk berbudaya, tapi semuanya itu juga berbudaya.
Kemudian bagaimana aparat keamanan itu juga beradab dalam melakukan penertiban penertiban.
Ini tidak hanya menjadi satu hal yang harus diselesaikan penyelesaiannya, tapi semuanya menyeluruh gitu.
Baik itu dari PSSI selaku penyelenggara, selaku induk organisasi.
Kemudian badan liga dan yang menaungi kompetisi.
Kemudian bagaimana aparat keamanan, termasuk juga supporter-supporternya.
Kita tahu bahwa ada banyak juga kok supporter yang selama ini bisa berubah dari yang sangat sangat brutal, kemudian perlahan lahan menjadi lebih tertib, lebih tertib dan lebih berbudaya.
Kita yakin sepak bola ini sebagai sebuah olahraga diciptakan sebagai satu bagian dari kebudayaan gitu.
Maka yang nonton juga harus berbudaya dan beradab gitu.
Nah, ini kita sama sama harus saling meyakini lah, dan perubahan itu tentunya nggak hanya satu sektor, tapi semuanya juga harus diubah.
Dan saya pikir kita semua tentu sepakat bahwa kejadian yang terjadi di Kanjuruhan ini merupakan momentum yang paling pas untuk memperbaiki sepak bola Indonesia secara menyeluruh.
Baik, saya setuju ini kemudian mengutip Mas Revo mengatakan hasil dari kebudayaan sehingga penonton juga harus berbudaya.
Nah, bagaimana kemudian kita sebagai media juga mendesak agar seluruh instrumen yang Mas sebutkan tadi ini juga bisa terus membenahi sehingga suatu hari kita mungkin mempunyai dunia olahraga sepak bola yang ramah untuk keluarga, ramah untuk perempuan dan juga anak-anak.
Seperti apa, Mas Revo?
Ya, itu tadi, kalau misalkan semuanya sudah sepakat untuk melakukan perubahan, ini menjadi momentum.
Harganya mahal ya tentu saja kalau misalkan ini menjadikan sebuah momentum.
Kita kehilangan 125 nyawa. Dan apakah kita kemudian akan menyia-nyiakan nyawa tersebut? Dan saya pikir ini yang seharusnya sekarang kita jadikan pijakan juga bahwa ini adalah momentum untuk ke depan.
Kalau kita semua saling menghormati apa yang terjadi untuk keluarga korban, untuk mereka yang hari ini berpulang, yang kemarin berpulang.
Maka mari kita sama-sama.
Menjadikan sepak bola ini menjadi salah satu bagian berkebudayaan kita.
Itu semua dari PSSI misalnya harus bisa menjamin bahwa semua pertandingan ini fair play.
Semua sportivitas itu dijaga tidak hanya di pertandingan tapi juga di balik-balik itu semua.
Karena kita tahu semua berita-berita miring terkait dengan olahraga di Indonesia ini kan masih banyak ya.
Tudingan-tudingannya masih banyak. Tudingan-tudingan pengaturan skor itu ada gitu.
Kita tidak bisa meminggirkan itu.
Bahwa ada tudingan-tudingan itu.
Dan PSSI harus menjawab tudingan itu. Gitu.
Bahwa tidak ada, memang tidak ada pengaturan skor.
Tidak ada mafia di situ di sepak bola.
Dan kemudian di panitia pelaksana harus sama-sama membuat prosedur tetap yang benar dalam penanganan mulai dari supporter itu masuk ke stadion.
Bagaimana penempatannya, bagaimana pengamanannya, bekerjasama dengan pihak keamanan, bagaimana menangani ketika ada masa dalam status A, B, C.
Gitu ya, dalam status misalnya kericuhan ringan, sedang sampai berat itu seperti apa, itu harus ada protap-protap yang jelas.
Di sisi lain memang supporter juga.
Kalau melihat pertandingan kemarin, Bram, sebenarnya.
Ketika yang datang itu banyak anak-anak remaja, banyak perempuan, banyak anak-anak.
Artinya selama ini pihak Aremania itu sudah menilai bahwa sepak bola ini merupakan pertandingan yang aman bagi mereka.
Karena itulah mereka yakin datang gitu.
Nah, tapi kan kita semua tentu ya harus menjadikan ini sebagai sebuah evaluasi ya, lagi-lagi ya Bram.
Sehingga ke depan semua akan nyaman dan menjadikan memang sepak bola ini adalah sebuah proses berkebudayaan kita semua. Gitu.
Baik, baik. Saya akan ke Mas Elvan. Mas Elvan, terakhir, bagaimana kita sebagai media mendesak agar ini menjadi momentum perbaikan dari seluruh instrumen, dari seluruh lini.
Agar dunia sepak bola olahraga kita menyenangkan dan ramah untuk semua pihak ke depannya, Mas Elvan?
Oke, Bram. Saya kira investigasi terhadap tragedi Kanjuruhan ini harus dilakukan secara clear. Ya,
Pembenahan sepak bola Indonesia juga harus dilakukan tuntas. Jadi bukan hanya diberhentikan, kemudian cuma cari momentum nanti jalan lagi, jangan.
Secara tuntas. Kemudian kenapa gitu harus clear? Karena pertama keluarga korban meninggal.
Sampai sekarang tuh nggak ada yang menyadari, yang bahkan mungkin sampai sekarang belum bisa pikir gitu.
Keluarganya itu datang untuk nonton klub kesayangannya dan pulang.
Sudah tidak bernyawa gitu.
Seluruh rakyat Indonesia, bangsa Indonesia juga berduka, warga dunia juga berduka.
Jadi nggak ada jalan lain selain melakukan investigasi secara tuntas. Ini juga kritik untuk pemerintah ya terkait dengan data korban meninggal.
Hari ini ada beberapa kali data diumumkan oleh Prof. Jawa Timur, Wagub, dan itu berbeda-beda.
Sampai kemudian terakhir tadi Kapolri mengumumkan setelah ternyata ada jumlah yang disesuaikan karena ada data ganda segala macam.
Kemudian turun menjadi 125 orang sampai tadi saya cek terakhir di Kapolri ya.
Saya kira jangan inilah, data harus valid lah, apalagi ini menyangkut dengan korban kerusuhan tragedi yang sudah mendunia.
Kemudian selain itu Indonesia juga harus menunjukkan bahwa Indonesia mampu membangun sepak bola berkelas dunia.
Aman dan ramah untuk semua kalangan. Jangan lupa FIFA pernah menjatuhkan sanksi hukuman berat terhadap klub Inggris terkait tragedi Heysel ya.
Jadi kalau kita tidak melakukan investigasi secara tuntas, bisa jadi PSSI juga kena. Tentu kita berharap PSSI nggak kena sanksi.
Sehingga sepak bola kita masih terus berkembang. Tragedi ini bisa menjadi patokan, bisa menjadi trigger untuk evaluasi kita ke depannya.
Dan ini perlu jadi perhatian yang signifikan karena Indonesia sekali lagi saya sampaikan akan jadi tuan rumah Piala Dunia di 2023 setahun lagi.
Jadi artinya Indonesia harus betul-betul bisa membuktikan bahwa kita punya sepak bola yang berkelas, yang memberikan kenyamanan.
Tontonan yang berkelas dan nyaman dan aman untuk semua kalangan.
Jadi usut sampai tuntas, jangan sampai korban-korban yang sudah meninggal itu meninggal begitu saja.
Mereka harus apa yang terjadi hari ini harus menjadi trigger evaluasi dan tidak boleh terjadi lagi ke depannya. Begitu, Bram.
Baik, harapannya bukan menjadi korban yang sia-sia, tapi kemudian menjadi trigger untuk perbaikan dimulai dengan investigasi yang tuntas dan bersih seperti yang kemudian Anda katakan.
Mas Elvan, Wakil Pemimpin Redaksi dari Detik.com, dan juga Mas Revo, Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia telah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Selamat malam, salam sehat selalu, Mas Mas.